Program vaksinasi COVID-19 booster dimulai hari ini 12 Januari 2021.
Presiden Joko Widodo memastikan vaksinasi dosis ketiga ini gratis untuk seluruh masyarakat Indonesia.
Upaya ini penting dilakukan untuk meningkatkan kekebalan tubuh masyarakat, mengingat virus COVID-19 yang terus bermutasi.
Lantas, siapa yang berhak menerima vaksin booster ini?
Menurut Presiden, vaksinasi booster diprioritaskan untuk masyarakat usia 60 tahun ke atas dan kelompok rentan.
Selain itu, syarat penerima vaksin dosis ketiga yakni telah menerima suntikan dosis kedua paling tidak 6 bulan sebelumnya.
Sementara jenis dosis vaksin booster yang diberikan akan disesuaikan dengan jenis dosis primer masing-masing individu.
Ada 5 jenis vaksin yang sudah disetujui oleh Badan POM sebagai vaksin.
Skema pemberian vaksin terbagi menjadi homologus yang berarti vaksin diberikan sesuai dengan dosis lengkap yang diterima sebelumnya.
Dan heterologus dapat diberikan vaksin lain yang sudah mendapatkan izin BPOM.
Bagi penerima vaksin primer Sinovac akan ada dua opsi, yakni diberi setengah dosis Pfizer atau AstraZeneca.
Sedangkan untuk penerima vaksin primer AstraZeneca akan diberi setengah dosis vaksin.
Moderna sebagai booster.
Ini adalah kombinasi awal dari rezim vaksin booster yang kita akan berikan.
Berdasarkan ketersediaan vaksinnya ada dan juga hasil riset yang sudah disetujui oleh Badan POM dan ITAGI yang nantinya bisa berkembang.
Menurut Kepala Biro Komunikasi dan Pelayanan Masyarakat Kemenkes Widiawati,
Seperti dikutip di laman sehatnegeriku.kemkes.go.id.
Masyarakat yang termasuk dalam kelompok prioritas penerima vaksin booster dapat mengecek tiket dan jadwal vaksinasi di website dan aplikasi Peduli Lindungi.
Tim Liputan CNN Indonesia.